Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani berkomentar soal wacana pertemuan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Saat ditemui usai memimpin rapat paripurna di gedung DPR Kamis siang, Puan hanya menjawab insya Allah terkait dengan isu tersebut.
Puan juga menjawab hal yang sama terkait apakah pertemuan itu telah terjadi.
Sebelumnya, Ketum PDIP Megawati Soekarno Putri dikabarkan akan bertemu dengan Prabowo Subianto.
Prabowo disebut-sebut ingin membentuk koalisi besar.
Insya Allah. Memang sudah ada rencana untuk bertemu dengan Pak Prabowo? Insya Allah. Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto sebelumnya memberikan
rencana pertemuan setelah rangkaian sidang sengketa phpu di mahkamah konstitusi selesai
PDIP Megawati Soekarnoputri dan Ketum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Rencana pertemuan setelah rangkaian sidang sengketa PHPU di Mahkamah Konstitusi selesai.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menyebut ada peluang pertemuan antara Megawati dan Prabowo.
PDIP juga memastikan pertemuan antar keduanya nantinya tidak akan mempengaruhi sikap partai untuk berada di dalam atau di luar pemerintahan.
Pertemuan antara Ibu Mega dan Pak Prabowo sangat dimungkinkan.
Tetapi prinsip-prinsip dari PDI Perjuangan untuk terus memperjuangkan nilai-nilai demokrasi, kemudian perintah konstitusi dan
Tidak terjadi abuse of power, penyalahgunakan kekuasaan yang menggunakan sumber daya negara, aparatur negara.
Itu tetap dalam pemerintahan maupun di luar pemerintahan merupakan hal yang strategis.
Yang nantinya akan diputuskan oleh Ibu Megawati Soekarno Putri setelah melalui kajian yang seksama.
Dan kemudian akan diperkuat oleh Kongres Partai.
PDI Perjuangan tetap kokoh berdiri pada legasinya sebagai pejuang demokrasi, pembela wong cilik.